Laporan ke KPK terhadap keluarga Presiden Joko Widodo, Gibran dan Kaesang berbuntut ke
Politik saling lapor ke penegak hukum. Dan untuk mengelaborasi lebih dalam sudah terhubung dengan
Sejumlah narasumber lewat sambungan Zoom dari luar studio. Yang pertama Ubedilah Badrun, dosen
UNJ, pelapor Immanuel Ebenezer, Ketua Umum Jokowi Mania, dan Ujang Komarudin, Direktur.
Eksekutif Indonesia Political Review. Selamat malam, Bapak-bapak, apa kabar? Alhamdulillah baik. Oke. Selamat malam, Bang.
Oke, kita berharap semua dalam kondisi sehat ya malam hari ini. Langsung saja saya ingin
Konfirmasi terkait dengan apa namanya ya, soal lapor melapor ini ya, ada kemudian tudingan.
Tudingan yang disampaikan ke KPK dan juga ke.
polisi begitu ya, dilaporkan balik. Saya ke Mas Ubed dulu. Mas Ubed, bagaimana kemudian Anda
Yakin bahwa memang ada unsur kepentingan bisnis begitu ya, dan ada unsur korupsi dan juga pencucian.
Uang yang melibatkan keluarga presiden ini bukan motif politik seperti yang disampaikan publik.
Di luar sana. Menjawab ini bagaimana? Ya, karena saya bukan politisi. Saya adalah akademisi. Saya
Aparatur sipil negara, bukan aparatur sipil penguasa, maka kepentingan-kepentingan negara yang diutamakan.
Dengan semangat kepentingan nasional, dengan semangat kepentingan agenda reformasi, maka kita teringat.
Ada TAP MPR nomor 11 tahun.
Tentang amanah MPR rakyat mewakili rakyat pada saat itu agar pemerintah jalankan.
Pemerintahannya yang jujur dan terbebas dari KKN, korupsi, kolusi, dan nepotisme. Bukan hanya.
Korupsi. Nah, korupsi itu kan realnya itu tidak hanya mengambil uang dari APBN, tapi korupsi juga ada.
Suap, ada gratifikasi, bahkan kalau KPK ada acara atau pejabat ada acara, kita ngasih hadiah, itu bisa.
Diduga gratifikasi. Nah, ini anak presiden berbisnis dengan anak petinggi PTSM, di mana PTSM itu banyak.
Masalah terkait dengan pembakaran hutan, maka itu kita lihat ada pergeseran saham, pembelian saham.
Nah, ini dipicu juga oleh Kaesang yang membeli saham 188 juta lembar, nilai 92 miliar lebih. Itu.
Memunculkan satu pertanyaan publik dari mana. Nah, kemudian kita tahu ternyata menggunakan PT HBK. Nah, PT HBK.
Itu sahamnya dibeli 99,9% itu oleh PT WMD. PT WMD ini milik ya.
Kaesang, Gibran, dan AP. Nah, itu yang kemudian membeli saham dari PT HBK. Nah, proses
Pergeseran saham itu, lalu di saat sebelumnya ada bantuan dari Ventura, suntikan dana Ventura yang
Tidak umum atau ganjil itu terjadi sebelumnya. Jadi pergeseran uang, pergeseran saham.
Ini menimbulkan tanda tanya.
Di situ. Itu yang disebut.
Dugaan tindak pidana korupsi dan atau.
Dugaan tindak pidana.
Pencucian uang. Nah, tentu kami.
Ke KPK membawa data-data.
Ya, karena kan harus membuktikan.
Kira-kira ini betul nggak perusahaannya.
Dan ketika kami dapat secara
Legal gitu ke sana.
Ya, kira-kira gitu, Mas Fadli.
Jadi selebihnya itu.
Otoritas KPK untuk membuktikan. Karena
Saya nggak bisa menyebutkan bukti yang.
Lainnya. Dan kalau diperlukan.
Tambahan ya kita siapkan tambahan.
Nah, kira-kira itu.
Oke, artinya Anda yakin begitu ya?
Apa yang Anda bawa ke KPK?
Satu hal yang bisa menguatkan.
Laporan Anda ini dari keputusan.
Ingkrah pengadilan seperti yang Anda jabarkan tadi ya.
Tidak hanya kasus ini contoh saja ya.
Yang kasus yang.
Yang kasus pembakaran. Itu kasusnya.
Ada PPPSL, ada PPATP.
Dan lain-lain itu banyak sekali.
Dan itu nilainya luar biasa.
Kerusakan hutan itu lebih dari 20 ribu.
Lingkungan. Lingkungan Republik ini.
Rusak. Nafas manusia.
Di wilayah Sumatera juga terganggu.
Bahkan rusak. Ini kerugiannya.
Sebenarnya kerugian besar.
Bagi negara yang harus.
Diperlakukan secara adil.
Harus diadili dengan benar. Nah, menurut
Kantor wilayah di Sumatera Selatan.
Kasus-kasus yang tadi saya sebutkan itu.
Serahkan ke pusat. Sampai hari ini.
Tidak diselesaikan. Nah, di tengah masalah.
Semacam itu, anak petinggi.
PTSM kerjasama dengan
Anak tertinggi Republik ini.
Nah, di situlah letak.
Persoalannya, karena ini menjadi pejabat publik.
Nah, anak pejabat publik.
Karena pejabat publik dia menjadi milik publik.
Ketika didiskusikan dengan.
Publik digugat, ya ini.
Persoalan publik. Jadi sebagai
Pejabat negara, anak pejabat negara.
Mesti hati-hati berbisnis.
Oke, artinya kemudian Anda.
Mengatakan ada kerugian negara begitu ya.
Laporan yang Anda bawa ke KPK.
Saya katakan korupsi itu maknanya.
Bukan hanya mengambil uang APBN ya.
Juga suap, gratifikasi.
Nah, ini ada.
Ada dugaan ada gratifikasi model baru nih.
Pergeseran saham dan sebagainya.
Nah, itu nanti KPK itu otoritasnya. Ini masuk.
Kalau menurut Anda.
Dari kacamata Anda ini masuknya ke mana?
Kategorinya? Suap, gratifikasi?
Pencucian uang atau apa?
Di situ bisa gratifikasi.
Suap dalam pola yang baru.
Tidak seperti yang pola.
Biasanya. Oke, baik, saya ke.
Bang Noel kalau gitu. Bang Noel.
Bagaimana Anda merespon ini?
Kata Mas Ubed.
Untuk dibawa ke KPK bahwa ada.
Kerugian negara, ada.
Pola baru begitu ya.
Bukan hanya soal.
Tapi ini memang ada unsur unsur korupsi.
Di dalamnya merespon ini bagaimana?
Ya sudah gini kita buktikan.
Ubed ini kan laporannya.
Basis datanya kan asumsi dan.
Prestasi yang dilakukan Ubed.
Dan tim hukumnya dan kawan-kawannya.
Jika itu tidak terbukti.
Ya, kami hanya mengingatkan.
Apa yang disampaikan itu punya implikasi.
Dan dampak hukum.
Dan dia harus pertanggungjawabkan.
Apa yang dilakukan. Nah, tadi.
Apa yang disampaikan Ubed juga.
Saya ini bukan politisi.
Saya tidak punya kepentingan politik.
Karena saya juga bukan.
Pernyataannya sudah pernyataan.
Ini kok jadi tidak konsisten.
Dengan apa yang dilakukannya.
Tidak punya sikap yang.
Menurut saya perbuatan.
Dan sikapnya kok tidak ketemu gitu loh. Dan
Dan ini aneh menurut saya.
Paham sekali tentang.
Hukum itu sendiri.
Jangan sampai berbalik ke dirinya sendiri.
Karena ini bahaya gitu. Kalau seandainya.
Yang disampaikan tidak memenuhi unsur.
Karena sampai detik ini kita
Melihatnya apa yang disampaikan Ubed itu.
Hanya asumsi dan interpretasi.
Fakta, apalagi beliau sampaikan.
Pembayaran atau sanksi yang diputuskan.
Oleh Mahkamah Agung yang secara
Kemudian hanya diputuskan 78,5 miliar.
Tidak ditanyakan aja ke Mahkamah Agung?
Atau laporkan aja Mahkamah Agungnya.
Tapi secara substansi.
Perlu dijelaskan. Ketika Obed bilang salah satu.
Cita-cita perjuangan 98 adalah.
Memberantas korupsi, iya kita setuju.
Tidak ada yang namanya imunitas di republik ini.
Entah di anak presiden, bahkan di presiden.
Sekalipun, bahkan termasuk saya.
Oke, artinya. Nah, tinggal kita tunjukkan.
Aja, apa benar apa yang
Dilakukan Ubed. Jika itu benar,
Ya, saya tidak akan pernah yang namanya.
Untuk mereka yang melakukan korupsi.
Pejabat merugikan atau.
Mereka layak dihukum mati. Oke.
Kalau kemudian tidak tepat begitu ya.
Subjeknya begitu dan.
Laporan laporan ini tidak.
Apa ya, kekuatan.
Mungkin menurut Anda.
Tidak pas begitu. Jadi apa?
Motifnya yang dilakukan?
Ini oleh Mas Ubed?
Yang jelas motifnya politik. Saya, Mas.
Ubed ini kan saya tahu kemarin.
Mas Ubed, Anda harap tenang dulu.
Kita tahu Bung Betty di mana posisi politiknya kemarin.
Nggak usah begitulah. Ini.
Jangan memakai logika logika.
Pilpres kemarin sudah nggak laku.
Dengan Prabowo yang kompetitif kemarin.
Sudah berdamai. Kita kemarin.
Yang berbeda pandangan politik.
Hari ini sudah cair.
Publik jangan membangun eskalasi atau narasi-narasi.
Yang hanya menciptakan.
Kegaduhan ini tidak baik, Bung Obed.
Bung Obed kan intelektual, akademisi.
Apalagi Anda tadi sampaikan bahwa.
Bukan aparatur penguasa.
Nah, itu pernyataan politik.
Makanya saya bilang ini orang kok aneh.
Nggak malu dengan apa predikat Anda?
Sebagai dokter atau dosen.
Atau intelektual atau aktivis.
Tidak punya konsistensi.
Dalam sikap dan pernyataan.
Saya ingatkan sekali lagi.
Keberpihakan itu tidak butuh.
Dia membutuhkan sebuah integritas, Bung.
Bung harus sadar itu.
Oke, baik. Saya ke Mas Ubed.
Silakan merespon apa yang.
Disampaikan Bang Noel tadi?
Ya, pertama apa yang
Saya sampaikan sebagai tanggung jawab moral.
Dan sebagai warga negara yang baik.
Yang kedua yang saya sampaikan bukan.
Asumsi, tapi adalah.
Yang ketiga, tidak ada.
Bahwa tindakan saya itu kemudian.
Berdampak politik itu urusan.
Atau hal lain karena.
Menghadirkan apa yang disebut dengan.
KKN itu diberantas.
Nah, ini ada penguasa.
Perusahaan yang banyak masalah.
Lalu ada transaksi.
Yang ganjil di situ.
Nanti bisa diperiksa oleh KPK itu.
Jadi itu data.
Itu menjadikan data. Itu interpretasi Anda jadikan data. Bung
Dengan pendidikan.
Karena pijakan berpikir Anda sudah salah.
Anda harus melakukan yang namanya.
Surat pengaduan saya itu adalah KPK. Yang namanya data, bukti, dan data.
Bukan interpretasi atau asumsi.
Bung, Bung jangan salah.
Di depan publik. Mas Ubed.
Saya maunya masing-masing.
Itu bahaya sekali.
Akan kasih giliran masing-masing untuk.
Berbicara. Bang Noel. Persoalan ini berkaitan dengan anaknya presiden.
Itu adalah fitnah. Kalau bukan motifnya.
Delik fitnah itu delik aduan. Nah, Noel.
Delik aduan itu harus korban yang mengadu.
Noel ini siapa? Korban apa?
Kita ini korban juga.
Korban apa yang disampaikan, apa yang disampaikan ke publik.
Itu menjadi hak publik.
Gini, landasan berpikirnya pas dulu, Bung Obed. Anda ini intelektual, Anda ini seorang dokter, Anda ini seorang dosen. Saya jadi tidak bisa.
Mendengar dengan.
Anda berdua sampaikan ya.
Sudah dapat poinnya dari.
Mas Ubed. Saya ke Bang Noel.
Kalau begitu Bang Noel, apa dasar
Dasarnya yang Anda.
Informasi yang bohong begitu.
Karena tadi Bang Ubed sudah.
Menyampaikan data data yang cukup lengkap.
Apa yang disampaikan Ubed.
Disampaikan ke publik.
Dan publik mendapatkan hak.
Untuk itu, dan itu menjadi milik publik.
Nah, saya sebagai publik ketika
Berita itu bohong, saya punya hak.
Secara konstitusi melaporkan bahwa.
Berita ini bohong. Itu dasarnya.
Penilaian bohongnya bagaimana?
Bukan Dan saya yakinkan itu bohong. Berani.
Sampaikan gini, apa yang saya lakukan hari ini juga punya dampak hukum.
Mas Ubed, tenang dulu Mas Ubed.
Saya ingin mendengarkan Bang Noel dulu.
Lanjutkan Bang Noel, silakan.
Ya makanya sampai detik ini.
Bung Ubed, kalau Anda
Tidak mampu membuktikan secara
Hukum, Anda harus paham.
Bahwa itu punya dampak hukum.
Kita melawan kekuasaan Orde Baru.
Otoritan dan kediktatorannya.
Karena kekuasaan punya interpretasi sendiri.
Nah, hari ini sama-sama kita buktikan.
Apa yang Anda sampaikan itu benar.
Atau apa yang saya lakukan ini benar?
Ya sama-sama kita uji kebenaran itu.
Melalui pengadilan. Oke.
Saya ke Mas Ubed. Mas Ubed, bagaimana?
Anda dilaporkan ke polisi.
Berita bohong atau hoax begitu.
Pertama, apa yang saya sampaikan tidak bohong.
Bahwa apa yang disampaikan adalah.
Data empirik, peristiwanya empirik.
Kasus-kasus kebakarannya dan lain-lain.
Pada KPK bahwa ke KPK itu.
Sebagai bukti permulaan.
Kalau nanti tinggal verifikasi KPK saja.
Apakah hasil verifikasinya benar? Kalau tidak terbukti gimana?
Salah. Kalau tidak terbukti gimana? Nah, kalau
Saya sedang berbicara, memotong juga ini. Ya, Bang.
Sebagai pelapor.
Saya dilindungi oleh
Tahun 2014 tentang pelindungan.
Saksi, pelapor, dan lain-lain.
Negara ini lebih baik.
Cita-cita para pendiri bangsa.
Niat baik itu, itulah yang
Saya lakukan kepada KPK.
Nanti KPK akan verifikasi di dalamnya apa.
Apakah betul nih laporan Ubed ini?
Kalau kemudian saya dituduh.
Fitnah. Nah, ini bisa.
Berbahaya juga, ada konsekuensi hukumnya.
Buat Bung Noel. Menurut saya.
Fitnah. Padahal itu bukan.
Fitnah. Nah, apalagi.
Itu delik aduan. Nah, delik aduan itu.
Kan tadi saya katakan itu harus diadukan oleh.
Korban. Nah, masalahnya Noel ini.
Korban apa dan korban siapa?
Jadi mari kita nanti tunggu bagaimana.
KPK ya, bagaimana KPK.
kemudian memverifikasi data itu.
Data itu ada.
Sebentar, Bang.
Siapa yang Anda
Saya kepada KPK.
Kita beri kepercayaan kepada KPK.
Kita beri kepercayaan kepada KPK.
Anda punya tanggung jawab publik.
Agar problem ini tidak ditafsirkan.
Tapi nanti kita lanjutkan ya.
Biar lebih tenang lagi saya nanti.
Juga akan bertanya ke.
Gaduh kedua belah pihak ini.
Bagaimana Anda menyorotnya?
Apakah kemudian seperti yang
Dituduhkan ada motif politik.
Bang Ujang bisa menjawab, kita jeda sejenak.
CNN Indonesia Newscast segera kembali.
Kita kembali dalam diskusi kita malam ini.
Masih dengan tiga narasumber yang.
Masih bergabung dengan kita.
Saya ke Bang Ujang dulu deh.
Kalau gitu nungguin.
Mas Ubed sama Bang Noel.
Tenang dulu ya.
Dari kegaduhan ini.
Ya saya tentu ya.
Sikap sendiri terkait persoalan ini ya.
Dua-duanya ini kan tokoh.
Muda Indonesia ya, Bang Noel dan Bang Ubed.
Dan beliau juga senior saya lah.
Walaupun memang ketika beliau aktivis.
Tapi saya tahu persis apa namanya.
Apa yang dilakukan oleh dua aktivis.
Yang sedang ada di forum ini.
Saya menilai begini.
Pertama, saya salut dengan.
Keberanian Bang Ubed.
Dan tentu pasti.
Terkait dengan pelaporan itu.
Ya, terlepas nanti.
Tadi ada pelaporan dari Bang Noel juga.
Di satu sisi memang saya sendiri.
Saya selama ini 4 tahun terakhir ya.
Mengkritik pemerintah, bukan hanya pemerintah.
Pemerintah daerah, semua saya kritisi.
Saya melakukannya itu.
Makanya Bang Noel itu.
Bersahabat dengan saya.
Karena saya tidak melakukan hal hal yang.
Subjektif katakanlah begitu.
Jadi saya selalu mengkritik keras.
Ya banyak sih yang menyerang balik, tapi.
Tidak sampai ada pelaporan-pelaporan terhadap saya.
Tetapi memang dalam kasus.
Bang Ubed ini tadi saya.
Di satu sisi saya senang karena.
Keberanian beliau, tapi ada konsekuensi.
Memang yang ditanggung.
Memang sebagai warga negara dan kita kalau.
Konstruksi hukum ya. Apa yang dilakukan
Oleh Bang Ubed adalah sesuatu.
Yang wajar. Walaupun memang tadi.
Ditolak oleh Bang Noel ya, karena memang tadi.
Politik lah lain sebagainya.
Tapi kalau kita bicara hukum biar.
Hukum nanti yang apa namanya memproses itu.
Di pengadilan seperti apa.
Yang membuktikan karena.
Kita tidak bisa berdebat di ruang.
Pengadilan, ya tentu semuanya akan.
Subjektif dan semuanya akan merasa benar.
Nah, keberanian itulah sebenarnya.
Tidak dimiliki juga oleh saya.
Oleh yang lain. Apa yang dilakukan oleh Bang Ubed.
Tetapi memang saya juga.
Tidak menyalahkan Bang Noel ya, yang memang.
Hari ini juga masih konsisten.
Memperjuangkan apa namanya.
Nilai-nilai juga. Tetapi.
Memang ada jalan yang.
Berbeda yang dipilih antara Bang Ubed.
Dengan Bang Noel di satu sisi.
Bang Ubed tadi ingin membangun.
Hukum katakanlah ya yang.
Berkeadilan dan lain sebagainya. Di satu sisi.
Memang cara pandang Bang Noel.
Yang juga sama-sama, cuma beda.
Pandangan dan beda persepsi saja.
Saya tidak tahu apakah memang.
Ini ada kaitannya dengan.
Politik atau ada sentimen. Saya rasa.
Itu Bang Ubed yang bisa menjawab.
Tadi sudah sangat clear dan sangat jelas.
Disampaikan oleh beliau ya. Yang kedua catatan.
Tunggu ya seberapa.
Apa namanya, kuat KPK untuk.
Bisa tadi menyelidiki.
Secara dalam. Apakah terbukti?
Atau tidak. Kita.
Percayakan saja ke KPK.
Tadi kata Bang Noel tidak terbukti.
Bagaimana kalau tidak terbukti?
Dan bagaimana juga kalau terbukti, ini menjadi penting.
Ini tentu sebenarnya momentum.
Yang baik ya bagi kita semua pembelajaran.
Bahwa ada hari ini.
Ada tadi seorang dosen.
Seorang aktivis yang berani.
Melakukan pelaporan terhadap.
Bukan main-main loh putranya.
Pak Presiden. Ya, itu keberanian.
Yang tidak dimiliki oleh semua orang.
Anak bangsa ini. Tetapi tadi ketika
Kita kaitkan dengan Bang Noel yang.
Bang Ubed juga ini menjadi harus.
Menjadi sesuatu pembelajaran kita semua.
Saya melihatnya adalah.
Ini pembelajaran besar bagi anak.
Bangsa di Republik ini bahwa.
Itu juga menjadi penting.
Tetapi juga konsekuensi.
Yang akan diterima oleh Bang Ubed juga.
Ini juga yang tidak ringan gitu loh.
Pasti akan banyak.
Bukan hanya, mohon maaf.
Dilaporkan. Tapi juga pasti mohon maaf.
Sekali lagi saya tidak menyebutkan.
Siapa pun pasti juga akan mendapatkan.
Intimidasi dan lain sebagainya.
Ini yang menjadi.
Menurut saya sesuatu yang.
Harus diterima Bang Ubed dengan konsekuensinya itu.
Tapi saya melihat ya kedua.
Tokoh kita ini ya Bang Ubed dan Bang Noel.
Orang-orang tangguh, orang-orang hebat.
Apa yang telah dilakukan.
Jadi Bang Ubed melaporkan dua anak.
Presiden itu juga dengan matang.
Tentu tadi berdasarkan beliau katanya.
Data dan Bang Noel juga.
Melaporkannya juga ke kepolisian.
Tentu dengan matang pula.
Oleh karena itu ya hukum.
Menjadi alat penengah dalam.
Kalau kita sudah sepakat dengan demokrasi.
Kalau kita mempersepsikan.
Hukum kita bisa dimainkan.
Mempersepsikan hukum kita.
Tebang pilih ini yang menjadi problem.
Karena demokrasi tidak diiringi dengan.
Penegakan hukum yang baik.
Ini juga rusak. Oleh karena itu mohon maaf.
Nah, yang baik demokrasinya.
Penegakan hukumnya juga baik.
Dengan proses penegakan hukum.
Agar tadi, agar
Perdebatan ini juga.
Bang Ujang, adil versi.
Anda yang Anda sampaikan ini apa? Maksudnya.
Ya adil itu ya bagaimana?
Keputusan KPK nanti.
Pengadilan ya. Memutuskan.
Persoalan pelaporan dari Bang Ubed itu.
Itu yang harus kita tunggu.
Nah, karena itu sebenarnya.
Jalan yang terakhir yang bisa kita terima.
Memungkinkan kita untuk bisa.
Secara baik dan benar itu yang penting.
Harus kita hormati.
Itu Bang Ferdi. Oke, baik, baik. Saya
Ke Bang Noel kalau gitu. Bang Noel, seharusnya Anda kan
Mendesak KPK ya untuk kemudian.
Bahwa tudingan ini tidak benar begitu.
Sepertinya ada gangguan komunikasi saya dengan.
Ke Bang Ujang lagi.
Bang Ujang. Oke.
Tadi juga disinggung.
Tidak bisa dipisahkan dari.
Gaduh antara kedua.
Relasi kuasa disebut-sebut.
Erat juga hubungannya dengan ini. Apa?
Dan mendahului soal pengadilan.
Nanti ya, apa relasi kuasa itu.
Kalau kita bicara secara objektif ya.
Kalau saya pelajari tentang
Relasi kuasa dengan pengusaha.
Itu ya sangat clear ya. Di mana.
Kita banyak apa namanya.
Pengusaha yang tadi hidupnya.
Juga bergantung kepada.
Penguasa. Dan di Republik ini juga.
Banyak terjadi. Bahkan sudah.
Banyak disertasi yang menjelaskan persoalan itu.
Terjadi relasi yang.
Positif, ada juga yang negatif. Tapi.
Banyak yang negatif.
Nah, oleh karena itu ya ini yang harus diuji.
Di KPK. Apakah memang
Benar ada persoalan.
Relasi kuasa yang negatif.
Atau yang dituduhkan oleh Bang Ubed.
Atau tidak. Ini contoh kasus.
Yang menurut saya penting.
Yang harus kita pantau bersama-sama.
Disertasi pun gitu ya di UI.
Di banyak kampus itu.
Tidak sampai mencuat ke publik.
Hanya kajian ilmiah di kampus.
Dampaknya tidak terasa.
Bagi publik. Nah, inilah sebenarnya.
Besar inilah dari Bang Ubed ya.
Berani apa namanya.
Secara gagah berani ya menyampaikan.
Pelaporan itu tentu tadi yang punya.
Konsekuensi dilaporkan kembali.
Oleh Bang Noel. Nah, saya melihat.
Ya, relasi kuasa antara.
Pengusaha dan penguasa ini kalau kita.
Tidak batasi, kalau kita
Tidak ingatkan, kalau kita tidak.
Pantau ya.
Ya tentu ini akan menjadi sebuah relasi yang.
Tentu merugikan bangsa dan negara.
Ini yang kita tidak ingin sebenarnya. Oke.
Oke, baik. Saya ke
Mas Ubed. Mas Ubed, Anda dinilai
Berani begitu ya, tapi juga jangan.
Lupa ada konsekuensi.
Lain yang harus.
Tanggung begitu. Bagaimana?
Dugaan itu memang.
Yang mungkin ditanggung.
Dan itu sudah.
Kita pelajari dalam hampir di seluruh.
Di hampir seluruh sejarah perubahan.
Selalu ada konsekuensi.
Itu. Dan itu.
Sudah menjadi pilihan.
Ingin negeri ini menjadi lebih.
Baik. Dan KPK.
Menurut saya mesti bekerja serius.
Data itu untuk.
Bahkan sampai.
Nanti ada penyelidikan.
Penyidikan dan seterusnya kan itu proses.
Panjang ya. Dan saat ini saya kira.
KPK sedang meneliti.
Memverifikasi kebenaran-kebenaran.
Dan apakah prosedur pengaduan
Itu dengan prosedur hukum.
Dan seterusnya. Itu kan proses yang
Biasa ya di KPK.
Jadi kalau kemudian.
Ya, dengan tuduhan memfitnah.
Itu sebetulnya tuduhan yang keliru.
Haknya Noel. Kalau.
Noel mau melakukan itu kan.
Noel ada namanya juga.
Namanya juga Jokman. Jadi.
Jokomania ya, jelaslah pembela.
Dari yang dia dukung itu.
Logis di dalam politik. Itu.
Silakan saja. Nah, saya memilih.
Jalan untuk mengingatkan Republik.
Ini agar kembali.
Mengingatkan cita-cita reformasi.
Ingat tentang bagaimana.
Para pendiri bangsa ini mendirikan.
Itu pesan moralnya. Dan itulah.
Tanggung jawab intelektual. Kalau soal
Resiko ya harus di meja pengadilan.
Menangkap saya, mengadili saya itu.
Bukan negara yang beradab kan.
Negara yang beradab itu adalah.
Negara yang menempatkan hukum.
Dan di hukum itu kan ada equality.
Deliver the law ya. Saya kira itu yang.
Sebetulnya kita inginkan.
Pernah mengalami satu episode.
penting tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Di mana praktek-praktek kekuasaan.
Yang KKN dan lain-lain itu.
Meskipun dengan resiko gas air mata, tembakan, dan bahkan.
Saya pernah diciduk dalam satu.
Dinamika itu satu konsekuensi.
Maksud saya bahwa konsekuensi-konsekuensi.
Itu memang sudah biasa.
Di dalam orang memperjuangkan.
Sesuatu yang diyakini sebagai.
Sebuah kebenaran. Oke. Jadi.
Itu Mas Ferdi, itu konsekuensinya.
Baik, baik Mas Ubed. Bang Noel.
Begitu yakinnya Mas Ubed dengan
Perkara yang ia bawa.
Yang ia laporkan ke KPK.
Apakah Anda masih berpikir bahwa
Ini memang adalah.
Sebuah hal yang.
Tidak benar dan.
Dan ini memang bermotif.
Ini kan sama-sama.
Menganggap bahwa Bung Ubed.
Menyampaikan apa yang dilakukan menjadi.
Kebenaran. Begitu juga saya.
Tadi apa yang disampaikan.
Kang Ujang ini tepat sekali.
Karena ini bukan.
Rejim yang diktator dan otoriter.
Maka pilihan terbaiknya.
Tadi disampaikan juga Bung Ubed.
Negara atau bangsa yang beradab itu.
Menempatkan hukum di atas segala-galanya.
Biarkanlah proses peradilan atau proses.
Hukum yang menentukan mana yang benar.
Dan mana yang salah.
Saya juga punya konsekuensi hukum.
Ketika saya menyampaikan.
Pelaporan. Dan begitu juga Obed.
Nah, kita kan punya trauma.

Hoax itu begitu.
Tidak mau kualitas seorang.
Atau apalagi aktivis 98, kita sama-sama.
Merusak citranya, integritasnya.
Hanya membawa data berbasis.
Hoax. Dan saya tidak mau itu.
Ini saya mengingatkan kawan saya juga, jangan.
Problem hoax ini masih berlanjut.
Lagi di 2022 sampai nanti 2024.
Akhirnya bukan maju.
Problemnya menyelesaikan persoalan-persoalan hoax aja. Nah, di situlah. Padahal bangsa ini banyak.

Karena menganggap yang saya sampaikan itu.
Adalah tanggung jawab moral dan politik.
Dan begitu juga saya sebagai. Itu problemnya, Bung Noel ya.
moral dan politik dan begitu juga
Ya punya tanggung jawab moral dan politik.
Juga. Nah, makanya sampai detik ini.
Saya tegaskan, Bung Obed dan kawan-kawan.
Semua atau pemirsa CNN.
Bahwa kita tidak punya kompromi dan
Punya toleransi namanya korupsi.
Kita berubah, hukum mati untuk koruptor.
Begitu juga berlaku untuk diri saya.
Dan berlaku juga untuk teman-teman.
Saya dan keluarga saya.
Saya boleh.
Ini Mas Ferdi. Silakan Mas Ubed.
Saya nggak permasalahkan.
Tapi problemnya apakah benar Obed bisa pertanggungjawabkan?
Data yang dia miliki itu. Yang dia ajukan.
Ke kepolisian itu.
Dengan tuduhan fitnah.
Saya bukan fitnah.
Saya tidak melakukan.
Saya sampaikan adalah data.
Jadi kalau kemudian.
Noel melaporkan polisi menuduh saya.
Memfitnah, dia menuduh saya juga.
Menfitnah bisa diadukan.
Bisa diajukan ulang, saya bisa.
Laporkan juga Noel ini ke kepolisian. Oke.
Jadi ini sangat.
Penting dan hukumlah yang nanti.
Akan bicara di situ.
Jadi saya kira itu, Mas Ferdi. Oke, baik, terakhir. Hukum.
Tidak hanya saya tapi juga Noel.
Oke, terakhir saya ke Kang Ujang.
Kang Ujang, kita berharap.
Penegak hukum memang berada di.
Tengah tengah seperti Anda sampaikan bahwa.
Harus adil begitu.
Untuk melihat dan.
Kedua aduan aduan ini begitu.
Yang kita harapkan?
Memang menegakkan keadilan.
Dan kebenaran. Selama ini kita rindu.
Dengan itu. Selama ini.
Rakyat kita semua, Bang Noel dan
Bang Ubed ya semua saya gitu. Rindu.
Dengan itu. Karena selama ini kita.
Konteks tertentu kita masih bermain-main.
Dalam konteks apa namanya hukum dan.
Lain sebagainya. Karena itu hari ini momentum terbaik.
Ini momentum terbaik.
Untuk menyelesaikan persoalan secara hukum.
Dengan adil. Nah, kalau ini.
Bisa diselesaikan dengan smooth, dengan baik.
Pengadilan, maka ini menjadi pembelajaran.
Terbaik dalam konteks menata bangsa.
Bangsa ini perlu ditata dengan baik.
Agar apa? Agar Pak Jokowi juga punya.
Legacy yang baik terhadap bangsa ini.
Tentu itu yang kita.
Harapkan. Nah, kita ini kan.
Bangsa juga ingin punya kepedulian.
Terhadap bangsanya dengan cara kita masing-masing.
Saya sebagai pengamat menjaga demokrasi.
Bang Noel juga sama.
Di pemerintahan, di BUMN kan.
Menjaga bangsa ini. Bang Ubed juga sama.
Tadi memperjuangkan kebenaran keadilan.
Dengan melaporkan anaknya presiden.
Itu juga sama, perjuangan yang sama lah.
Untuk membangun bangsa ini. Seperti itu.
Oke, baik. Kita berharap penegak hukum.
Melakukan kerja profesionalnya.
Begitu ya untuk.
Bisa menyelesaikan kasus ini.
Secara adil dan.
Tanpa tekanan, tanpa intervensi.
Dari pihak mana pun.
Terima kasih Kang Ujang sudah bergabung.
Bang Noel, terima kasih.
Mas Ubed juga.
Terima kasih sudah bergabung dengan.
CNN Indonesia Newscast malam ini.
Salam sehat semuanya.
Pertemuan tertutup Airlangga Hartarto.
Dan Kofifa Indah Parawansa di
Kantor DPD Golkar Jatim.
Disebut menjadi sinyal keduanya akan berduet.

2024. CNN Indonesia Newscast segera kembali.